Saya telah mempertimbangkan dengan matang nanti.
Siapa sosok yang paling tepat mendampingi Pak Ganjar Pranowo?
Saya sudah menerima masukan dari seluruh pihak.
Tapi tetap bersabarlah.
Karena ibu kalian beri hak prerogatif.
Artinya Ibu yang menentukan.
Oleh sebab itu maka sabar aja.
Tunggu dari mulut saya.
Nanti akan datang siapa pasangannya Pak Ganjar.
Ya, masa ibu salah pilih? Enggak lah.
Jelang pendaftaran bakal calon presiden dan calon wakil presiden ke KPU,
Dua lembaga survei membagikan data terkait.
Elektabilitas baca pres dan bacawa pres.
Dalam survei, Prabowo berada di urutan.
Tertinggi disusul Ganjar dan Anies.
Lembaga survei Parameter kembali merilis hasil survei untuk pemilu di 2024.
Saat ditemui di Jakarta,
Periset utama Parameter pada Minggu siang menjelaskan.
Dalam kontestasi politik 2024 mendatang,
Ada tiga nama bakal calon presiden dengan elektabilitas tertinggi.
Prabowo Subianto berada di survei teratas.
Dari 1.200 responden yang dilakukan riset.
Mulai dari 1 hingga 7 Oktober 2022.
Dari tiga capres yang kemungkinan akan melenggang.
Hanya satu yang saat ini punya gitu ya, Anies Baswedan dengan Cak Imin.
Sedangkan dua yang lainnya belum.
Nah, ini menjadi misteri buat kita untuk uji.
Kira-kira siapa sih?
Yang pas gitu ya untuk mendampingi dua orang ini.
Dan apalagi terutama gitu ya.
Yang memiliki elektabilitas tertinggi.
Survei tatap muka.
Jelang pendaftaran bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden di KPU pada 19 Oktober,
Lembaga survei Ipsos pada Senin juga membagikan hasil survei elektabilitas ketiga baca pres.
Yakni Ganjar Pranowo, Anies Baswedan, dan Prabowo Subianto.
Dalam survei Ipsos, elektabilitas Prabowo berada di urutan pertama.
Sebesar 30,13%.
Disusul Ganjar 29,77%.
Kemudian Anies 20%.
Dan yang belum menentukan pilihan sebanyak 20,10%. Paling banyak partai yang mendukung
Hasil itu didapatkan dari survei tatap muka yang digelar tanggal 1 hingga 10 Oktober di 34 provinsi dengan 2.039 responden.
Tim Liputan CNN Indonesia.